Makanan dan minuman ini dijual 35 hingga 59 ribu rupiah per porsi.
Sampai sore ini sudah 34 provinsi memiliki upah minimum.
Dan ketika melawan Korea kan.